Akhir Februari 2017, total utang pemerintah pusat mencapai Rp3.589,12 triliun.
Angka ini naik 40 triliun rupiah dibanding Januari 2017.
Jumlah utang jatuh tempo pemerintah pusat hingga 2019 mencapai Rp829 triliun.
Berikut kami tampilkan perincian utang jatuh tempo yang dirilis Direktorat Jenderal Pengelolaan Pembiayaan dan Risiko Kementerian Keuangan.
Utang jatuh tempo ini berupa pokok dan cicilannya.